Papa gak nyangka, Papa gak mikir sampai sejauh ini.
Kalau kamu bakal dibutuhkan sebagai saksi.
Atas tindakannya yang masih berhubungan dengan.
Orang yang pernah.
Melakukan tindakan yang tidak mengenakan pada kamu dulu.
Tim penyidik nggak mempunyai bukti yang cukup kuat untuk menahan saya.
Gak segampang itu, Al.
Kamu salah udah ngelaporin saya.
Aku
Emangnya benar ya?
Kemarin ada pihak kepolisian datang ke sini nyariin papa.
Iya, emang ada.
Papa ngelakuin kesalahan apa.
Kok bisa sih polisi datang ke sini nyariin papa?
Suami sepupu kamu, Andin.
Oleh karena itu.
Datang ke rumah kita.
Tapi kamu gak perlu khawatir.
Tuduhan mereka nggak kuat.
Tapi atas dasar apa dia ngelaporin papa?
Kan gini ya.
Polisi tuh gak mungkin bikin laporan.
Dan sampai kasih panggilan ke papa.
Kalau misalkan buktinya nggak kuat, Pak?
Kita nggak usah bahas ini ya.
Papa gak mau kita ngebahas ini.
Permisi, Pak, Mbak.
Ada kurir antar surat untuk Mbak Jessica.
Itu surat untuk.
Untuk aku ya, Pak.
Aku duluan yang baca isi suratnya.
Aku udah dewasa.
Apa?
Boleh aku baca?
terima kasih pak
yang ingin berubah
salah salah satu ini
Datang sebagai saksi.
Ke kepolisian, Pak.
Ini maksudnya apa ya, Pak?
Saya kenapa nggak mikir sejauh itu ya?
Jessica sudah pasti akan dipanggil.
Sebagai saksi berkaitan dengan.
Kasusnya Mbak Rosa.
Wah, Papa pasti tahu kan tentang ini, Pak.
Jess harus ngapain ya, Pak?
Papa gak mikir sampai sejauh ini.
Kalau kamu bakal dibutuhkan sebagai saksi.
Tindakannya yang masih berhubungan dengan.
Orang yang pernah.
Melakukan tindakan yang tidak mengenakan.
Pada kamu dulu.
Maaf, Papa gak mikir sampai sejauh itu kalau kamu bakal dipanggil sebagai saksi.
Papa juga gak mungkin melakukan laporan ini kalau Papa nggak punya bukti, sayang.
Kamu punya bukti?
Buktinya apa, Pa?
Inilah Jess kenapa Papa gak mau kamu ikut campur.
Inilah alasannya Papa minta kamu keluar dari ruangan Papa waktu di kantor.
Ini kenapa ada surat dari polisi papa yang ambil duluan?
Abah gak pengen kamu.
Tahu segalanya.
Mama gak pengen kamu trauma, sayang.
Papa harus beresin masalah ini secara hukum.
Tapi Papa harus punya bukti yang kuat.
Yang aku dengar itu yang di kantor bener. Ya. Ya Tuhan.
Buktinya.
Ini video pengakuan orang itu.
Orang ini mengaku di video ini.
Dan melakukan semua ini sama Jessica.
Harus lihat.
Ya. Tapi orang ini udah ngomong sendiri.
Ini sayang.
Disuruh. Siapa?